Lembaga Penjamin Simpanan atau LPS menyebutkan kinerja perbankan syariah dalam 5 tahun terakhir masih tergolong lambat.
Untuk menahan laju perlambatan perbankan syariah, penguatan modal perlu ditingkatkan serta menjaga likuiditas.
Berdasarkan data Otoritas Jasa Keuangan OJK, kondisi pembiayaan bermasalah atau non-performing financing.
NPF bank syariah memang jauh lebih tinggi dari konvensional.
NPF pada akhir Maret masih berada di angka 3,44%.
Sementara kredit bermasalah perbankan konvensional NPL berada pada level 2,5%.
Pada akhir 2017, pembiayaan bermasalah perbankan syariah lebih besar lagi, yaitu mencapai 4,67%.
Sehingga profitabilitas dari perbankan syariah hanya tercatat sebesar 5,12 triliun rupiah pada 2018 silam.